Ya, masih dari seputar informasi dari transportasi di Indonesia ya.
PT Kereta Api Indonesia KAI Daerah Operasional 4 Semarang melakukan persiapan guna
Menyambut angkutan libur Natal dan Tahun Baru atau Nataru.
Tidak terasa ya, tinggal 30 hari lagi atau sekitar sebulan lagi.
PT KAI Daerah Operasional Daob 4 Semarang bersiap untuk menghadapi masa angkutan Natal dan Tahun Baru.
Ada sebanyak 11 rangkaian kereta api yang telah disiapkan.
Baik untuk jarak panjang, menengah maupun pendek.
Bahkan jika penumpang membludak, PT KAI akan memberangkatkan kereta tambahan.
PT KAI Daop 4 juga memperbaiki sarana prasarana untuk kelancaran angkutan Natal dan Tahun Baru.
Di area Stasiun Tawang Semarang misalnya, perbaikan dijadwalkan rampung sepekan sebelum Natal.
jumlah penumpang pada natal dan tahun baru tahun lalu mencapai tiga ratus enam puluh enam ratus sembilan puluh
Tahun ini diprediksi naik sekitar 8.